Polda Jawa Barat sengaja tidak menyampaikan langsung kasus pemerkosaan 12 santri di Jawa Barat kepada publik dengan alasan korban ini masih di bawah umur.
Selain menjaga dampak psikologis korban, dampak sosial kasus ini pun juga jadi pertimbangan.
Meski tidak dilakukan rilis, pada korban dipastikan mendapat pendampingan dan juga trauma healing dari polisi.
Kejadian yang ditangani oleh Polda Jabar itu memang kita sengaja tidak menyampaikan. Ya.
Kita mengingat masih anak-anak, kemudian telah dilakukan pelecehan oleh guru dari pesantren tersebut.
Ya, mungkin rekan-rekan sekarang sudah bisa menyaksikan, sekarang sedang berlangsungnya sidang di pengadilan.
Tapi proses pendampingan kepada korban dilakukan ya, Pak ya?
Pendampingan tetap, karena ini menyangkut masalah perlindungan anak.